Apa sih? Eh, lu kalau nggak mau nunggu, lu pergi aja dulu. Aduh, aku lewat dulu ya. Eh, Era, yuk. Sorry. Udah ya, yuk, yuk. Eh, oh, jadi itu cuma buat alasan kamu aja kan? Heh, Ra, lu sengaja kan dari tadi jalannya
Enggak punya maksud kayak gitu kok. Ya udah aku duluan aja ya. Lu ngapain ngomong kayak gitu, ha? Dia kan nggak salah. Ih, kamu tuh gimana sih? Oh, kamu masih suka kan sama dia? Iya.
Lo, kenapa lo? Hah? Gak senang? Putus? Ayo! Glenn! Aduh, tolongin dong sayang. Hati-hati dong. Eh, kangen band lu. Capek ya? Lu nggak capek? Barusan aku bilang capek. Anak-anak, semuanya udah
loh daripada mereka cari cari aku aku balik lagi aja deh

Makasih ya, Glenn.
Aduh, lo harusnya ngerti dong. Semua tuh jadi panik cuma gara-gara lo.
Eh, lu kenapa sih?
Kenapa sih lu selalu marah-marah sama Laura?
Lu kan tadi juga lihat dia hampir digigit ular.
Mending balik aja deh, yuk, yuk.
Mami udah ketahuan sayang, Mami udah gak bisa buat apa-apa lagi.
terus sekarang kita harus gimana
Kita masih punya kesempatan satu kali lagi, sayang.
Pergunakan ini baik-baik.
Satu-satunya cara cuma kamu harus singkirin si Laura itu.
Iya sayang, cuma itu satu-satunya jalan.
Singkirin dia supaya kita bisa dapat warisan dari papi kamu.
Dan sekarang semua itu jadi tugas kamu, Era.
Oke, Mi, Mami tenang aja ya.
Mungkin gue emang harus nyingkirin Laura.
Jadi, gak ada lagi yang bakal ganggu pikiran Glenn.
Dan gue mami bakal dapat warisan deh.
Glenn nggak ada sih.
Pagi-pagi gini udah nggak ada di tendanya.
Ya nggak mungkin tahu.
Sampai jumpa.